Lihat, Bos. Tangan, tangan, tangan, tangan. Bos, emang kenapa, Bos? Sama tangannya ada masalah? Toto kromo.
Aneh kan bos. Tuh. Ini muka ya, bukan saksmen. Ih, bos, siapa bilang itu tetakan jemuran, emang itu muka. Maaf, bos, maaf ya.
Jawab aja. Maaf sih, Bos. Tuh, lihat, lihat tuh. Itu anak-anak kenapa dibiarin keluar?
Pak Srikiti tuh. Ngapain tuh ya? Coba dicek.
Udah mau nyampe.
Sobri, kamu tuh dari mana aja sih? Lama banget. Mas saya ini tuh seorang princess. Masa princess
Nunggu, please deh, ah gimana sih? Kalian berdua ya.
Ada yang ngikutin kita apa enggak? Iya.
Kalau ada yang ngikutin kita dan juga ada yang tahu informasi kita, itu mana namanya sungguh gawat. Iya, itu mah.
Nah, aku tahu.

Dinda, Najwa, Amalia binti Binti Sawaliti Ndut Ndutan.
Kalian bertiga, kamu, kamu, dan kamu pada mau ke mana?
Pasrikiti yang ganteng, yang baik hati, yang rajin menabung, dan tidak sombong.
Semua bilang begitu.
Pasur Kitty bukain gerbangnya ya.
Kita mau beli bakso.
Pasrikiti mau nggak baksonya?
Iya.
Ini ngeledek.
Pasrikiti tuh gak tahu ya.
Kalau bakso yang paling enak, enak, enak banget.
Itu tuh ada di sebelahnya rumah Princess Lia.
Jadi sekarang itu kita mau beli bakso di dekat rumah Princess Lia.
Untung saya masih bolehannya masih ada.
Ini ngapa main bolanya di sini?
Jadi gini Pak Srikiti.
Tadi tuh si Lukman itu tadi mau main bola di sana.
Terus ya Lukman tendang ke sini ya.
Udah Lukman main di sini.
Ada-ada aja lagi.
Princess Amalia mau ngapain sih?
Kita mau beli bakso.
Itu namanya sungguh ide yang cerdas.
Wah, pas banget tuh.
Enaknya tuh, cocoknya tuh makan bakso.
Pasrikiti, kita boleh nggak ikutan Amalia?
Beli bakso juga.
Tadi katanya mau main bola.
Ngapa jadi mau beli bakso?
Kita yang beli bakso.
Pasrikiti yang main bola.
Bener banget apa kata Sobri.
Tenang aja Pak Srikiti.
Nanti saya beliin juga kok Pasur Kitty baksonya.
Kalau begitu mendingan oh ikutin lah.
Pasrikiti, saya ada bola nih.
Nah, bolanya ini Pak Srikiti ambil sama Pak Srikiti tangkep.
Itu sih namanya ngerjain saya.
Tenang aja Pak Srikiti, saya bakal beliin juga kok.
Yaudah, yaudah.
Sama tangannya ada masalah.
Ini muka ya, bukan saksmen.
Ih, Bos, siapa bilang itu tetakan jemuran, emang itu muka.
Lihat, lihat tuh.
Itu anak-anak kenapa dibiarin keluar sama Pak Srikiti tuh?
Ngapain tuh ya?
Pak Srikiti, Pak Srikiti.
Kalau ngomong kayak gitu sampai tua kagak bakal kedengeran tuh Pak Srikiti.
Makanya bos, kalau ngomong tuh fokus ke depan.
Ini juga fokus ke depan tuh.
Lihat mic-nya ke mana arahnya.
Aneh yang pindah ya, aneh.
Enggak, aku sendiri yang angkat sendiri, pindahin ke sono.
Asun, asun, asun.
Ini lagi mau ke mana?
Mau ke mana lagi?
Mau beli bakso, Pak Siti.
Kayak mereka tadi.
Itu tadi yang lain si Lukman, Sobri pada pengen beli bakso.
Ngapa jadi Asun ikut-ikutan?
Pak De masak sih Pak Srikiti.
Cuman semalam Oe mimpi, Pak Srikiti.
Gue makan masakannya Pak De.
Begitu Oe makan, Oe langsung jadi naga, Pak Srikiti.
Mau beli bakso aja, Pak Srikiti.
Kayaknya ada yang aneh deh sama si Asun.
Kan biasanya Asun ikut sama kita terus.
Tumben aneh tenan.
Susah banget dicarinya.
Yo kali yo.
Rapi tenan iki.
Suaranya Kak Sakir bagus banget ya.
Ma'sirati ma'an thajjaja.
Aku pengen tuh punya suara kayak gitu.
Soalnya aku udah janji sama orang tua aku.
Kalau aku bakalan jadi hafiz.
Selain jadi pelaut.
Walah, suarane iku koyo petasan.
Pantesan suaranya itu enak.
Soalnya gara-gara dia itu.
Ngatur pernapasan kayak aku gini loh.
Itu loh yang asam-asam biar seger.
Jadi teknik pernapasannya ikutin aku.
Ya, cepetan, cepetan.
Terus, Kak, gitu terus, Kak.
Ya kan, Kak?
Haikal tumben kal. Haikal.

Jahannama kanat mirsada.
Coba madep ke kamera.
Madep ke kamera.
ya sudah sudah
Je.
Coba itu anak-anak kenapa dibiarin keluar ya?
Oh, itu anak-anak.
Itu cuma pada mau beli bakso.
Bulet, ada kuahnya, wah enak.
Ini satu pesantren pengang ntar denger suara ente.
Makan bakso ya udah nggak apa-apa.
Kalau gitu aneh nitip satu ya.
Kagak pedas, sawi semua isinya.
Nggak pakai bakso, nggak pakai bihun, ya.
Oh, baiklah Ustadz.